Ini sudah di depan mata, bahkan sebenarnya saudara-saudara kita yang ada di wilayah Indonesia Timur ini sudah berada di tahun.
2021 kita ucapkan selamat tahun baru untuk saudara-saudara kita yang ada di wilayah Indonesia Timur.
Selamat tahun baru.
Nah, tapi tentunya di tengah tahun baru ini ya, di tengah kondisi pandemi yang masih ada di sekitar kita saat ini.
Tentunya harapan baru pun muncul dengan adanya vaksin COVID-19.
Lantas seperti apa sebenarnya proyeksi ke depan dan juga bagaimana perubahan perilaku masyarakat di tahun 2021 mendatang?
Nah, untuk membahasnya ini kita sudah terhubung dengan Bapak Ahmad Utomo, ahli biologi molekuler.
Halo Pak Ahmad, apa kabar? Selamat malam, Pak.
Nah, Pak Ahmad, ini 2020 kita dihentakkan begitu.
Seluruh dunia ini tersentak dengan adanya pandemi COVID-19.
Lantas bagaimana nih Pak proyeksi
Anda ke depannya terkait situasi pandemi ini secara keseluruhan.
Mengingat sekarang kita masih berada dalam situasi pandemi ini.
Ya, insya Allah kalau kita lihat pandemi ini akan berakhir ya.
Dari pengalaman sebelumnya pada akhirnya akan selesai.
Cuma pertanyaannya ini kita harus membuat keputusan bersama secara kolektif.
Kita mau cepat selesai atau kita mau selesai lambat gitu.
Jadi ini tergantung sama manusianya.
Karena ini kan dari sisi penularan kita sudah tahu ya.
Bagaimana itu virus menular.
Dia sangat tergantung sama kedekatan antar manusia.
Jadi kalau manusianya terlalu dekat-dekat, nggak pakai masker, ya, tidak cuci tangan.
Ya buat virus itu udah kesempatan emas.
Nah, mestinya jangan kasih kesempatan ke virus ya.
Itu kuncinya di situ.
Oke, jadi kuncinya sudah tahu nih gimana caranya sebenarnya untuk meminimalisir.
Agar tadi dibilang cepat berakhir gitu pandeminya.
Cuman tergantung dari komitmennya.
Tapi Pak, kalau misalnya kita tahu juga.
Ini kan sebenarnya.
Masalah virus corona ini belum selesai.
Kemudian tiba-tiba muncul lagi informasi bahwa virus corona ini sudah bermutasi.
Dan sudah menyebar di beberapa negara.
Ini seperti apa nih Pak?
Terkait dengan ancaman mutasi virus ini?
Ya, sebetulnya pertama yang lebih tepat itu sebetulnya variasi ya.
Variasi itu lebih pas.
Karena secara prinsip ini masih virus corona yang sama.
Jadi kalau misalnya sampai kacamata ini ya.
Itu saya termutasi, kacamata saya hilang.
Ini masih Ahmad Utomo.
ini masih ada yang mau
Bedanya satu pakai kacamata, satu enggak gitu.
Jadi itu yang perlu kita pahami dulu.
Nah, masyarakat makanya juga perlu istilahnya memahami ini.
Nah, yang mungkin kita khawatirkan.
Apakah variasi ini misalnya nih membuat penyakitnya lebih ganas misalnya.
Misalnya seperti itu.
Atau misalnya nanti variasinya bisa tidak lagi dikenali oleh vaksin misalnya.
Nah, hal seperti itu.
Kita bisa jadi concern.
Nah, hanya saja.
Si virus ini memang berubah.
Cuma apakah itu dampaknya, ini para ilmuwan juga terus memantau gitu.
Jadi yang penting saat ini karena orangnya masih sama.
Ya, virusnya masih sama.
Penanggulangannya masih juga.
Yaitu apa?
M dan dilapis dengan vaksin.
Nah, Pak Ahmad, ini kalau kita berbicara mengenai virus yang tadi dianalogikan dengan mencopot kacamata begitu ya.
Sebenarnya masih sama begitu.
Apakah kemudian ada protokol kesehatan atau hal-hal yang harus lebih kita perhatikan terkait dengan mutasi virus ini?
Karena kan kita saat ini seperti yang Pak Ahmad sampaikan belum mengetahui nih.
Apakah virus ini bagaimana cara bermutasinya dan apa saja efek yang bisa ditimbulkan dari mutasi virus ini?
Ya, jadi makanya nanti ada beberapa hal yang masyarakat perlu ketahui tentang virus corona ini ya.
Yang agak menyusahkan dibandingkan sama SARS.
Kalau kita bandingkan dengan SARS itu lebih mudah karena setiap yang terinfeksi dia memiliki gejala.
Hanya gampang, kita nggak perlu PCR, kita nggak perlu kontak tracing gitu.
Cari aja yang bergejala gitu kan.
Nah, tapi kalau COVID-19 ini ada fenomena OTG, Mbak Nisa sama Mas.
Makanya harus dan kontak telusur.
Kalau kita lihat dari pengendalian COVID ini, itu kan ada dua kunci utama ya.
M, masyarakatnya harus.
Jaga jarak, tidak berkerumun, pakai masker.
Dan pemerintah akan agresif dengan 3T-nya, yaitu apa?
Test dan trace ini gunanya untuk mencari OTG ini.
Jadi kalau misalnya ada yang positif segera diisolasi.
Nah, nanti kita akan lihat dari klaster yang sudah terisolasi ini, misalnya nih satu pasien atau satu kasus positif dicari 30 kontak eratnya.
Kita bisa mengatakan ini bermula sangat lebih cepat nih.
Kalau bisa ada variasi yang menular lebih cepat.
Kalau ternyata biasanya nih orang terinfeksi dalam rumah ada 5 orang.
Orang yang kena juga misalnya cuma satu lagi.
Berarti kan cuma 2 dari 5.
Tapi kalau misalnya nih kasus positif, kontak erat, limanya kena semua.
Nah, ini bisa menunjukkan satu hal, kayaknya virusnya agak sedikit beda gitu.
Karena dia lebih mudah menular ya seperti itu.
Nah, inilah pentingnya.
Kita selalu harus lihat apa yang disebut dari data kontak telusur.
Nah, sayangnya di Indonesia ini masuk negara yang lemah.
Kenapa? Karena ada aib.
Orang takut untuk dikontak.
Jadi misalnya dia kontak erat tapi nggak mau ngomong gitu kan, nggak mau cerita.
Nah, ini petugas jadi kesulitan.
Bagaimana mentelusurinya gitu.
Padahal itu kunci sebetulnya.
Karena kan virus ini dia ketika menginfeksi tidak selalu menampakkan gejalanya kan.
Inilah tantangan kita ke depan.
Jadi memang kita perlu kerjasama dengan seluruh pihak.
Masyarakat juga paham nih penularannya.
Kita bantu pemerintah juga untuk melakukan apa yang disebut dengan kontak erat.
Jadi kontak telusur.
Segera mengenali orang-orang yang itu dan pastinya harus pas. Ya.
Jangan misalnya isolasi mandiri tapi masih jalan-jalan ke pasar gitu kan.
Jangan, isolasi mandiri itu ya di rumah.
Nah, cuma nanti masyarakat tolong bantu.
Yang dijaga itu cuma jaraknya aja.
Tetap harus lewat telepon gitu ya.
Itu yang masyarakat perlu pahami juga.
Ya, kemudian Pak Ahmad, ini kan juga tadi sudah diinformasiin kalau misalnya cara penularannya sudah diketahui ya.
Kemudian juga protokol kesehatannya sudah ada.
Nah, kemudian sekarang juga ini kita tahu lagi heboh atau lagi rame itu vaksin.
Ini kan sebagian masyarakat sepertinya tuh nganggap kalau vaksin ini tuh memang jawaban terakhir untuk
Memutus atau menyelesaikan pandemi virus corona.
Tapi sebenarnya seperti apa sih peran vaksin, Pak Ahmad?
Ya, jadi vaksin itu istilahnya pelengkap.
Jadi kalau misalnya kita bayangkan nih.
Di sebelah kiri saya ini adalah virus.
Sebelah kanan saya ini adalah orang.
Nah, kalau kita bicara 3M,
M3 itu yang paling kiri.
Kita ingin memastikan orang berjauhan supaya virus tidak bisa lompat.
Kalau ternyata lompat.
Jadi kita akan cari ini.
Nah, tapi kalau ini masih lolos juga.
Yang terakhir, garda terakhir itu adalah vaksin.
Jadi rekan-rekan semua harus pahami.
Kalau kita punya ban bocor, ya.
Itu kalau misalnya bocornya kan parah nih.
Itu nggak bisa ditambal pakai plaster kan.
Itu harus betul-betul ditambal dengan benar.
Itulah apa yang disebut dengan 3M dan 3T.
Yang masih ada sana sini.
Itu dilengkapi dengan vaksin.
Jadi artinya apa?
Masyarakat perlu paham.
Tidak hanya vaksin saja.
Itu satu rangkaian utuh.
Nih Mas Rizky yang kita perlu pahami.
Vaksin yang kita miliki saat ini.
Memang punya daya proteksi terhadap gejala.
Tetapi kita belum punya bukti.
Apakah juga bisa menghentikan penularan?
Kedua, kita juga harus ketahui.
Pemberian vaksin ini ada skala prioritas.
Jadi kayaknya saya ini yang terakhir nih untuk dapat vaksin.
Karena tidak termasuk prioritas.
Saya bukan nakes.
Lanjut gitu kan.
Relatif muda gitu. Nah.
Karena di sini ada yang namanya bergantian.
Maka nanti yang sudah tervaksinasi pun.
Buru-buru buka masker.
Beri kesempatan kepada yang lain.
Yang belum kebagian vaksin itu.
Itu yang masalah.
Karena kan produksi global itu.
Produksi vaksin global itu belum cukup.
Untuk bisa memberikan secara serentak.
Penduduk dunia ini. Gitu. Ini.
Lalu Pak Ahmad, berarti kalau misalnya kita sudah divaksin.
Kita sudah menerima vaksin.
Tapi tetap harus melaksanakan protokol kesehatan.
Jangan kendor gitu ya.
Iya, begitu ya Pak ya?
Jadi kalau mau pamer di Instagram, tetap.
Dipakai apa namanya maskernya.
Jangan cuma pamer bahu gitu kan.
Ini bahuku udah divaksin, mana bahumu?
Tapi tetap malah dibuka maskernya.
Tetap gunakan masker.
Nah Pak, kalau begitu nih,
Berarti kapan nih Pak?
Kira-kira kita bisa benar-benar melepas.
Kalau seperti kami pakai face shield di sini begitu.
Dan masker mungkin kita ketika beraktivitas di luar rumah.
Kapan sih Pak sampai
Akhirnya kita benar-benar bisa Bebas. Bebas gitu ya?
Dan kembali seperti sebelum ada pandemi begitu?
Semuanya tanpa kecuali.
Seluruh rakyat Indonesia 280 juta.
Harus sepakat dalam satu hal.
Kita secara berjamaah gitu kan.
Sekarang mulai 1 Januari.
Sepakat untuk serentak.
Itu kan 3M, 3T.
Nanti kalau dapat vaksin itu diberikan.
Karena kalau hanya kita bertiga nih.
Hanya 3 dari kita nih.
Yang melakukan 3M.
Yang terjadi adalah namanya arisan COVID.
Cuma gantian aja nanti yang sakit gitu. Iya.
Dan ini yang kasihan teman-teman nakes.
Nah, inilah resolusi ya.
Resolusi tahun 2021.
Kita membuat resolusi yang serius.
Karena kalau kita nggak.
Ya itu makin lama.
ya itu makin lama
Yang bagus Cina saja misalnya.
Tetangga kita juga.
Itu secara angka ini.
Angka kasus COVID ini kan sudah mentok mereka.
Di Vietnam angka kematian nggak lebih dari 40 orang.
Kita sudah berapa ribu ya.
Sudah meninggal rekan-rekan kita.
Mendahului kita gitu.
Itu karena mereka memang ada kepatuhan.
Terhadap protokol kesehatan.
Dan juga pemerintahnya juga sangat agresif.
Dalam edukasi ininya.
Dan batiknya gitu.
Nah, hal-hal seperti ini yang memang kita perlu.
Karena sekali lagi.
Virus tidak punya pilihan.
Hanya mencari satu hal.
Oh, ada nggak reseptornya nih?
Terbuat saya AC.
2, dan itu hanya manusia yang miliki.
Nah, sekarang tergantung manusianya.
Kalau kita semua ini sepakat.
Insya Allah kita segera selesai.
Selesai itu sekitar bulan April.
Bisa menekan angkanya.
Vietnam selama hampir 7 bulan lebih.
Akhirnya mereka menemukan kasus.
Tapi itu pun rendah sekali.
Itu bukan suatu hal yang impossible ya.
Jadi tadi kuncinya kompak gitu semua kita ya.
Semoga di tahun baru ini semangat baru.
Resolusi baru juga tadi.
Tapi tetap patuh terhadap protokol kesehatan yang sudah dibuat selama ini ya.
Bapak Ahmad Utomo.
Terima kasih sekali Bapak atas informasinya.
Sehat selalu dan selamat tahun baru, Pak.
Selamat tahun baru, Pak Ahmad.
Terima kasih semuanya.